Terhadap terdakwa dengan pidana penjara selama 12 tahun.
Dan pidana denda sejumlah 500 juta rupiah.
Sempat meminta dibebaskan dalam pledoinya.
Mantan Menteri Sosial Juliari Peter Batubara.
Akhirnya divonis 12 tahun penjara dan denda 500 juta rupiah.
Subsidiar 6 bulan penjara dalam kasus korupsi.
Pengadaan bantuan sosial COVID-19.
Majelis Hakim menyatakan Juliari Batubara.
Terbukti secara sah dan meyakinkan.
Menerima uang komisi dari para vendor pengadaan bansos COVID-19.
Periode 2020 senilai 32,4 miliar rupiah.
Meski vonis ini lebih berat dari tuntutan jaksa.
Yakni 11 tahun penjara.
Tak sedikit yang menganggap vonis ini terlalu ringan.
Terlebih gembar-gembor vonis berat.
Bahkan vonis mati terhadap yang melakukan korupsi bansos.
Indonesia Corruption Watch ICW bahkan menyebut.
Juliari seharusnya dipenjara seumur hidup.
Masyarakat juga punya pendapat yang beragam.
Terkait vonis 12 tahun penjara terhadap Juliari.
Sebagian ada yang mengatakan 12 tahun penjara sudah cukup untuk Juliari.
Namun ada juga yang mengatakan vonis seharusnya lebih berat.
Terlebih menyangkut bantuan sosial untuk rakyat miskin.
Menurut saya sih tidak pantas mendapatkan masa hukuman 12 tahun.
Kalau ekstrimnya saya, menurut saya.
Pantasnya sih setimpal dengan apa yang rakyat terima gitu.
Karena itu menyangkut masyarakat banyak.
Harusnya berapa tahun, Bu?
Harusnya mah seumur hidup aja.
Menurut saya sih itu masih kurang ya.
Karena kalau kita melihat dampak dari bansos itu sendiri kan.
Sangat besar sekali ya bagi masyarakat yang terdampak dengan pandemi COVID ini.
Di mana mereka tidak bisa mencari mata pencarian.
Hilang mata pencaharian.
Harusnya berapa tahun?
Kalau menurut saya sih itu baiknya sih sampai.
Mati ya.
Terlepas dari polemik vonis Juliari,
Apakah sudah cukup atau terlalu ringan?
Korupsi di saat rakyat sulit karena pandemi.
Hanyalah dilakukan orang yang tak punya nurani.
Tim Liputan CNN Indonesia.